Seorang anak berusia 4 tahun 6 bulan yang mengalami kekurangan gizi.
Kini dirawat di ruang intensif Cempaka 9, Rumah Sakit Umum Daerah Guting.
Taruna Dibrata, Purbalingga, Jawa Tengah pada Jumat pagi.
Diduga anak balita ini telah mengalami kelainan pencernaan sejak lahir.
Sehingga tubuhnya tidak dapat menerima asupan makanan yang diberikan.
Kini kedua orang tuanya berharap putranya segera pulih.
Dan pemerintah dapat membantu biaya pengobatan.